Ya harus aman atuh.
Kan pedagang setiap hari ngasih uang buat kebersihan sama keamanan.
Dulu kerja apa?
Waktu di Sukabumi.
Saya coba ternak lele.
Gak tahu karena.
Atau mungkin juga karena.
Sebelum sempat balik ke Sukabumi.
Saya jadi calo di terminal.
Kenapa nggak terus jadi calo?
Saya pengen punya kerjaan.
Atau usaha yang lebih baik.
Tapi belum ketemu jalannya.
Kenapa malah kerja di bangunan?
Bukannya balik jadi calo lagi.
Kan udah pernah.
Sekarang kamu mau apa?
Mau pinjam uang buat makan.
Biar punya uang buat makan.
Saya masih down.
Kamu mau pinjam berapa?
Nanti uang buat modal jualan besok.
Ngasih nafkah ke istri.
Terserah kamu aja.
Ini cukup buat makan.
Terima kasih, Bet.
Saya permisi dulu, mau sholat dulu.
makasih ya
Sayur nangka, tahu goreng, orek tempe, sama sambal.
Iya, maka.
Hanya dia tadi.
Pinjam uang ke saya.
Buat makan. Tasik, tasik.
Tasik. Semarang. Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Cirebon, Cirebon, Cirebon.
Punya HP.
Biarpun butut.
Terus sekarang gak punya.
Begitu bangun tidur.
Siapa tahu ada message atau apa.
Terus baru ingat.
Kalau HP-nya udah nggak ada.
Beli lagi atuh.
Gak usah yang mahal-mahal.
Yang penting berfungsi.
Kalau saya beli HP yang mahal kenapa?
Ya nggak apa-apa.
Kalau uangnya ada mah.
Ya itu persoalannya.
Gak coba kasbon dulu sama bos kecil?
Nanti saya bukan cuma.
Tapi juga hutang budi sama dia.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Cirebon, Cirebon, Cirebon.
Makasih. Sama.
Siap. Yuk. Oke.
Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon.
Makan siang dulu, gantian. Ya.
Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik. Semarang, Cirebon.
kamu ada rp dua adanya rp lima
5.000. Gak apa-apa.
Dompet saya kok
Tadi kamu inget gak dompet kamu masih ada di mana?
Mungkin nggak jatuhnya bukan dari tempat kita tadi duduk ke warung?
Tapi dari tempat kita duduk ke tempat kamu beli kopi.
Udah, ikhlasin aja.
Yang saya masalahin bukan uangnya.
Kalau nggak ada KTP.
Kan masih bisa pakai SIM.
Di dompet itu juga.
Ya harus aman atuh.
Kan pedagang setiap hari ngasih uang.
Buat kebersihan sama keamanan.
Ternyata jadi bagian narik iuran sama patroli.
Sampai betis rasanya bengkak.
Kan kamu sendiri yang mau tukeran sama Ajun.
Kamu mau tukeran lagi?
Jangan ngeluh lagi, muka kamu jadi tambah hitam.
Memangnya masih bisa tambah?
Memangnya segini hitamnya belum maksimal?
Tukeran lagi tugasnya.
Kamu balik lagi.
Di dalam aja.
Faktor usia.
Saya.
tunggu dulu ya